Di hadapan pengusaha Arab Saudi, Pemprov DKI Jakarta menawarkan proyek pembangunan kota Jakarta.
Hal itu disampaikan Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno dalam Saudi Arabia Investor Forum 2019.
Yang dihadiri 150 investor Arab dan 23 investor Indonesia.
Sandi memaparkan Jakarta memiliki proyek properti senilai 5 miliar dolar Amerika atau setara 65 triliun rupiah.
Dan transportasi yang menjadi fokus pembangunan ibu kota melalui skema Transit Oriented Development.
Meski masih dalam proses perizinan di Bank Indonesia, Sandi percaya diri investor Arab tertarik berinvestasi.
Jika nanti program sudah resmi diluncurkan.
jika nanti program sudah resmi diluncurkan